Hari ini pukul 10 waktu Indonesia Barat, Tri Rismaharini, Wali Kota Surabaya, dijadwalkan akan terbang ke Jakarta.
Banyak pihak bertanya apa tujuan dari Wali Kota Surabaya itu datang ke ibu kota Jakarta.
Dan untuk lebih jelasnya kita akan menanyakan kepada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid yang sekarang ada di Balai Kota Surabaya.
Selamat pagi Farid, apakah memang benar kedatangan Risma ke Jakarta ini untuk menghadiri acara dari PDIP yang akan mengumumkan siapa calon gubernur pilihan mereka?
Selamat pagi, Lady Nelvian. Memang hari ini Risma dijadwalkan sekitar pukul 10 nanti terbang dari Balai Kota menuju ke Jakarta.
Namun sampai pagi ini, dari semalam saya kemudian juga menggali informasi dari orang-orang di sekitar Risma, apa kemudian agenda Risma selama berada di Jakarta.
Mereka sama sekali tidak mau berbicara soal apa kemudian yang menjadi agenda Risma menuju Jakarta.
Yang jelas hanya ada dua yang bisa saya tebak.
Misalnya yang pertama, kalau bukan urusan dia sebagai wali kota, misalnya berkoordinasi dengan kementerian terkait.
Soal isu-isu yang ada di Surabaya.
Dan juga ada informasi lain kemudian kalau kemudian Risma akan menghadiri pengumuman siapa kemudian calon gubernur yang akan dicalonkan oleh PDIP Perjuangan.
Namun begitu, ada informasi yang saya terima, Risma setelah dari Jakarta langsung akan terbang menuju ke Bengkulu untuk agenda lain, yaitu agenda soal kerjasama perkotaan.
Namun yang jelas saya belum tahu apakah Risma berangkat ke Bengkulu setelah adanya pengumuman dari PDIP nanti sekitar pukul 8.
Atau setelah dia berangkat dari
Surabaya menuju Jakarta, nanti siang kemudian bisa berangkat ke Bengkulu.
Saya belum bisa mendapat informasi.
Namun soal Risma kemudian dicalonkan menjadi DKI 1 ini memang beberapa hari ini kembali mencuat.
Ada beberapa event atau momen yang membuat isu ini kembali menggulir dan beberapa warga Surabaya, mungkin kebanyakan warga Surabaya resah.
Kalau kemudian PDIP mencalonkan Risma menjadi DKI.
Ada beberapa event, misalnya yang pertama beberapa hari yang lalu ada sejumlah lembaga survei yang kemudian menyebutkan atau merilis hasil survei mereka.
Bahwa Risma adalah satu-satunya calon yang bisa atau yang mampu melawan petahana.
Dalam arti selain elektabilitas juga dan juga dalam arti tingkat kebencian atau tingkat ketidaksukaan warga Surabaya dengan calon-calon yang ada sekarang.
Risma muncul sebagai calon alternatif yang dikemukakan oleh beberapa lembaga survei.
Namun yang jelas sekitar 2 hari yang lalu setelah event atau momen dari rilisnya beberapa lembaga survei ini sekitar 2 hari yang lalu.
Sekitar ada 40 warga Jakarta yang kemudian menamakan dirinya sebagai Karisma atau pendukung Risma untuk dibawa dari Surabaya menuju Jakarta sehingga mau dicalonkan menjadi DKI 1.
Mereka rela menempuh perjalanan darat menggunakan mobil dan menempuh waktu selama 2 hari untuk datang dan langsung menuju ke rumah dinas Risma sebagai wali kota.
Dan mereka ingin merayu Risma untuk mau dicalonkan menjadi calon gubernur DKI 1 dari partai apa pun.
Karena selain PDIP ada.
Banyak partai yang menunggu Risma untuk mau dipinang, dicalonkan menjadi calon atau menjadi orang yang mampu nanti melawan calon petahana yaitu Basuki Cahayapurnama.
Begitu oleh Dina Alfian.
Ya, baik. Terima kasih Miftah Farid atas laporan langsung Anda dari Surabaya, Jawa Timur.